Sejumlah pengendara sepeda motor dan mobil nekat melintasi sungai Curah Kobokan di Desa Supit Urang,
Kecamatan Pronojiwo, Lumajang pada Senin pagi.
Sungai selebar 100 meter ini merupakan tempat mengalirnya lahar dingin Semeru.
Jalur itu terpaksa dilalui lantaran jembatan penghubung Lumajang dan Malang sedang dibangun.
Jembatan ini sebelumnya putus akibat terjangan awan panas Gunung Semeru pada awal Desember 2020.
Seorang pengendara mengaku khawatir saat menyeberangi sungai yang menjadi jalur alternatif tercepat menuju Malang.
Karena cuaca di sekitar kaki Gunung Semeru tidak menentu.
Terlebih saat ini Semeru masih berstatus siaga atau level 3, sehingga banjir lahar dingin bisa terjadi kapan saja.
Untuk mencegah terjadinya hal yang tidak diinginkan dan membantu warga menyeberang,
Sejumlah sukarelawan disiagakan di sekitar lokasi.
Iya Pak, karena kan sekarang cuaca juga lagi nggak menentu ya Pak, hujan. Jadi ya untuk akses jalan.
Utama untuk pemerintah, semoga cepat diperbaiki supaya perjalanan.
Ya takut ada kecelakaan di sini, Mas.
Tanda-tanda ada seperti getaran, seperti tidak boleh lewat di sini. Oh, sudah tidak boleh lewat.